Sejak 23 Juli 2021, pasien COVID-19 di Kota Bandung yang sedang menjalani isoman.
Bisa mendapatkan konsultasi dokter dan paket obat serta vitamin secara gratis.
Melalui fasilitas telemedicine milik Kementerian Kesehatan.
Meskipun sejumlah warga mengaku belum bisa mengakses layanan telemedicine tersebut.
Salah satunya diakui oleh Adi Suparman.
Adi, warga Bandung, saat ini tengah menjalani isolasi mandiri bersama dengan istrinya.
Mengetahui layanan telemedicine sudah bisa diakses oleh warga Bandung.
Adi mencoba menggunakannya.
Namun saat melakukan pengecekan di situs Kementerian Kesehatan,
Ternyata dirinya tidak terdaftar. Ei.
Itu harusnya udah otomatis gitu. Saya juga heran kenapa nggak otomatis gitu. Apakah harus ada proses-proses lagi atau seperti apa gitu?
Kalau misalkan buat saya, oke lah, bisa ditangani cepat gitu.
Ini kalau ini kan COVID udah ke daerah-daerah.
Kalau menurut Pak yang saya rasakan ya, ini gimana kalau yang di daerah-daerah?
Terus gejalanya sedang ke berat gitu.
Ini kan kalau misalkan keterbatasan layanan kesehatan masyarakat di daerah juga.
Saran saya sih harus lebih inilah, lebih mempermudah lagi gitu.
Menurut Ketua Bidang Farmasi Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional,
Keri Lestari, cara untuk mendapatkan layanan telemedicine dari Kementerian Kesehatan.
Yang pertama, pastikan nomor kontak yang diberikan adalah nomor aktif.
Yang kedua, laboratorium tempat melakukan tes PCR harus yang diakui oleh kementerian.
Dengan demikian, hasil PCR akan disimpan dalam tempat penyimpanan data Kementerian Kesehatan.
Yang diberi nama New Old Record atau NAR.
Setelah itu, hasil PCR akan dibagikan pada 11 platform layanan telemedicine.
Yang bekerja sama dengan kementerian.
Platform layanan telemedicine tersebut yang akan mengirim pesan pada pasien.
Tapi ini tergantung dari kecepatan juga lab tersebut.
Menginputkan data ke NAR gitu ya.
Kalau data dari NAR sih tiap hari di broadcast ke telemedicine-nya.
Kemudian telemedicine tiap hari membroadcast juga ke pasiennya.
Dan standarnya dari resep itu terbit gitu.
Sampai ke obat sampai ke masyarakat itu maksimal H+1.
Kerry menambahkan layanan telemedicine terus dievaluasi.
Agar benar-benar efektif bagi pasien yang melakukan isolasi mandiri.
Perluasan layanan telemedicine Kementerian Kesehatan.
Kini juga bisa dilakukan di 8 kota lain di Jawa dan Bali.
Di antaranya Bandung, Semarang, Yogyakarta, dan Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.